Rencana penerapan aturan jalan berbayar elektronik atau electronic road pricing menuai pro dan kontra di kalangan DPRD DKI Jakarta.
Di antaranya Ketua Fraksi Partai Solidaritas Indonesia, Anggara Wicitra Sastroamijoyo misalnya.
Ditemui di gedung DPRD DKI Jakarta pada Kamis sore, Anggara menilai ada kriteria pendukung yang harus dipenuhi, terutama regulasi hukumnya.
Sehingga nantinya akan berjalan tanpa adanya diskriminasi bagi warga, termasuk pengecualian bagi pengendara sepeda motor ataupun ojek online.
Memang kita pada akhirnya setuju untuk memberikan pengecualian terhadap pengguna motor atau misalnya pengguna motor dengan kriteria-kriteria tertentu.
Misalnya supir ojek online atau kendaraan yang berbasis online.
Sementara itu, anggota Komisi B DPRD DKI Jakarta dari fraksi
Gilbert Simanjuntak menyatakan penerapan IRP dapat ditunda terlebih dahulu lantaran tak menjadi solusi untuk mengurangi kemacetan ibu kota.
Dan ERP itu sebenarnya beban buat masyarakat kan, itu harus dihindari justru.
Karena keberadaan negara menjadi agak aneh di situ, menjadi tukang palak begitu.
Orang jalan dibangun dengan pajak, orang lewat situ dipajaki lagi gitu kan.
Itu menjadi aneh, makanya kemudian kita tidak menganggap.
ERP sebagai solusi terhadap kemacetan.
Seperti diketahui, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menerapkan aturan jalan berbayar elektronik di 25 ruas jalan di ibu kota.
Aturan tersebut bertujuan mengurangi kemacetan yang kerap terjadi di Jakarta.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.